Wakil Ketua DPR RI sekaligus Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa.
Muhaimin Iskandar menyatakan akan melaporkan kasus pembobolan data digital.
Yang dilakukan hacker dengan akun Bjorka yang juga menimpanya.
Muhaimin mengaku telah menutup seluruh akun miliknya, termasuk nomor telepon.
Ia menyebut mengalami peretasan pada Selasa pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Akibatnya, ia menerima banyak pesan singkat dari nomor yang tak dikenal.
Muhaimin menilai kasus ini sebagai kondisi darurat informasi dan teknologi.
Yang harus ditanggapi dengan cepat oleh negara.
Sebagai Wakil Ketua DPR, Muhaimin akan mempercepat pengesahan.
Rancangan Undang-Undang Perlindungan Data Pribadi.
Untuk mencegah terjadinya peristiwa yang sama.
Ini darurat teknologi informasi, darurat IT.
Yang harus ditangani secara cepat.
Saya kira tidak bisa mengandalkan pemerintah.
Mari kita bahu-membahu semua masyarakat untuk melawan kebocoran data ini.